3T atau terdepan, terluar, dan tertinggal.
Jajak pendapat menunjukkan bahwa suara tidak akan menang di Australia Barat dan Queensland.
Soalnya kalau orang satu mau, yang banyak mesti nggak mungkin mau, Mas.
Kenapa tidak menggunakan sepeda? Jalannya sempit atau seperti apa, Mbak?
Itu kan masalah bagaimana kita meregulasi algoritma dari TikTok gitu ya.
Faktor apa dong yang paling besar yang ngebedain 33 sama 5?
Kebijakan-kebijakannya juga yang manusiawi misalkan.
Selama 5 tahun atau denda.
Nah, kalau di sana sendiri bagaimana sih?
Mbak Kiko, kalau kita bicara mengenai tadi campur tangan global sangat berperan juga.
Dan motivasinya rendah ibaratnya kan.
Jack Ma mengatakan bahwa kelompok amal.
Kini kita menengok salah satu toko kue sus yang sempat viral karena memiliki kue sus dengan isian krim dengan berbagai varian rasa.
Jadi bumbunya kita harus berani, berani bumbu. Jadi rasanya juga beda.
Selain itu, ada pula modus penipuan lewat skema cash on delivery atau biasa disebut COD.
Pertunjukan musik gambus ini meramaikan kenduri yang digelar di Kampung Sungai.
Karena toko-toko batik Trusmi ini biasanya menyediakan jasa jemput pelanggan di stasiun kereta api.
Jadi saya tambahin apa sih?